Udah Ki, tinggalin aja.
Ya udah, Kiki tinggal beneran ya, Mbak ya.
Aku akan tanya ke Mas.
Papa udah sampai mana ya?
Papa udah sampai mana?
Papa jadi jemput kan?
Papa udah di lobi kantor kamu.
Mama ikut juga.
Abis ini kita makan di restoran ya.
Nino udah nungguin mah.
Gak sabar deh.
Besok pengen ketemu.
Berarti kakak sepupu aku sama kakaknya Elsa.
Cewek yang sama kamu tadi itu siapa ya?
Yang rambutnya segini.
Oh, itu tadi kakak saya.
Kok mirip sama kakak sepupu aku ya?
Berarti kakak sepupu aku sama kakaknya Elsa sama.
Mukanya juga sama.
Lagi bosan, gak ngapa-ngapain.
Daripada Jesse bosen dan mikirnya pengen balik ke Bandung terus.
Mending saya ajak Jesse jalan-jalan.
Oke, kalau gitu Jess siap-siap dulu ya, Pak.
Tunggu luar ya.
Makasih banyak ya.
Sumpah Jess suka banget.
Suka yang manis-manis.
Kan biasanya ini di take away.
Bapak kirim ke sana ke Harapan Kasih.
Tapi jangan banyak-banyak ya.
Kita belum nyobain main course soalnya.
Ini mama sama papa udah datang.
Beneran kita mau pergi makan?
Gimana kalau ke Parisian Cafe?
Yuk kita berangkat sekarang.
Daripada nanti macet yuk.
Boleh, boleh. Oh ya udah. Ya udah. Papa bantuin.
Biar tasnya papa yang bawa.
Oh, ini tasnya biar aku aja.
Mas Al belum pulang ya?
Din, yuk kita makan.
Ini si Rena udah lapar sekali katanya ya.
Pasti adik balon biru juga udah lapar ya.
Nggak mau nunggu Mas Al aja?
Takutnya Mas Al udah mau nyampe rumah.
Iya juga sih.
Udah coba kamu telepon aja cek dulu.
Mungkin dia udah di jalan atau di mana.
Kenapa lama banget penanganannya ya?
Ya Allah, semoga Dennis baik-baik aja.
Dia kunci dari semua permasalahan ini, ya Allah.
sampai jumpa mas
Mas, kamu di mana?
Ini kan udah malam.
Kita mau makan malam di rumah.
Kamu udah deket rumah?
Kalau kamu udah deket rumah, kita semua bakal nungguin kamu.
Kalian duluan aja makannya ya.
Saya masih di kantor nih.
Kerjaan saya numpuk.
Banyak banget yang harus saya selesaikan.
Tapi kamu udah makan belum, Mas?
Yaudah nanti saya makan.
Saya belum makan.
udah nggak usah mikirin saya
Kamu tenang aja udah.
Makan duluan sana ya.
Ya udah kalau gitu.
Dokter mau bicara.
Kata Mas Al dia di kantor.
Kenapa ada dokter?
Dia ngapain ke dokter?
Al udah di jalan?
Masih di kantor.
Masih di kantor.
Udah kalau gitu kita makan duluan aja nih.
Aku udah lapar.
Ayo, Mama mau.
Itu oma mau bantu.
Ini untuk mama. Mas, liatin ini.
Nanti biar Al nyusul aja.
Kita makan dulu aja ya.
Kamu udah kenyang, abis?
Oh, yaudah. Udah habisin yang di mulut terus minum ya.
Mah, sekarang aku mau sikat gigi.
Temenin.
Mama.
aku mau sikat gigi
Gak salah.
Kenapa dia bilang ke kantor sih?
Padahal sepertinya dia ke rumah sakit.
Temanin aku sikat gigi dong.
Gak apa-apa ya.
Boleh anterin Rena untuk sikat gigi gak?
Udah sana, sikat gigi sama ancus.
Permisi, Bu.
Kalau aku cerita ke mama.
Nanti mama jadi ikutan cemas.
Mending aku langsung tanya aja langsung.
Aku ke depan ya, Ma.
Tolong anterin aku ke depan yuk.
Mbak Andin ini langsung diantar ke kamar kan?
Ke depan aja.
Aku.
Mau nunggu Mas Al di ruang tamu.
Di ruang tamu.
hasil tidur udah matihen
Yaudah, Kiki anterin ke ruang tamu.
Ya, Mbak, ya. Ya. Pelan-pelan.
Udah Ki, tinggalin aja. Aku nungguin Mas Al.
Kiki tinggal beneran ya, Mbak ya.
Aku akan tanya ke Mas.